Kita pamit ya, Teh. Nitip Abah ya. Broding, aduh kebalik Broding, salah tuh.
Kebalik. Kenapa gitu? Kebalik. Yang sakit siapa tuh? Salah kebalik. Yang ada juga, Bah, aku nitipin mama ke Abah ya. Kayak
Aja dititip-titip. Pamit ya. Iya. Tunggu ya, Abah. Hati-hati, Neng. Hati-hati ya. Ya. Iya. Abah ya, Tante. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi.
Astagfirullahaladzim, Teh. Ini kita cuman berdua, Teh. Gimana ini? Oh iya ya.
Ya, terus gimana dong Akang Abah? Ya udah kalau gitu Akang Abah pulang aja, nggak apa-apa saya sendirian di sini.
Jangan gitu atuh teh, saya juga tidak tega atuh meninggalkan yang sakit sendirian. Saya jadi nggak.
Ya gimana dong, Akang Abah? Ya udah tuh kalau gitu saya mikir dulu ya. Cepat mikirnya. Eh, kenapa?
Mundur, mundur. Jaga jarak aman teh. Aduh, ini aja bangun dari tempat tidur nggak bisa. Benar.
Ini janji tidak akan nyerang. Masya Allah. Assalamualaikum. Alhamdulillah. Brother, dari mana kamu? Aduh.
Kenapa teh? Kenapa? Asal salah pikir, Abah, kenapa bersyukur saya datang? Ya tuh harus bersyukur atuh kita, saya jadi tidak berdua.
Oh, ada tambahan personel. Maaf, saya ganggu ya.
Ngajedog in this room, oke? Bukan, ini teh ngomong-ngomong pada sepi, pada ke mana? Arindit. Iya, nggak ketemu sama Raya sama Mondi di depan tadi. Enggak.
Paliwat di jalan teteh kayaknya mah saya teh kan nggak kuat pengen buang air kecil, jadi saya ke
Si saha namanya? Siapa ya dia? Ini sepupu nasi Kemod. Bukan, ini teman sekolah aku, Om.
Ogi. Siapa namanya? Oh, Oki. Oh, ya Oki. Gimana keadaan nyokap lu, Mon? Alhamdulillah, Ki, nyokap udah
Lu mau ke mana? Gue sih abis ini mau balik. Oh ya, lu
Biar nyokap lo istirahat lagi aja deh. Yang penting gue udah tahu kalau nyokap.
Udah sembuh.
Lagi juga gue udah ketemu lo juga kan.
Yaudah, apa lu mau nginep rumah gue aja buat sekalian belajar? Kayaknya nggak usah.
Soalnya kosan gue juga baju-baju masih di kosan. Besok aja deh ketemu di sekolah ya.
Udahlah kalau gitu. Yaudah, sekalian gue cabut kayaknya nih. Ya udah gue balik duluan ya. Hati-hati ya. Thank you, Ki. Ayo, Ray.
Yuk, hati-hati, Ki. Ya, Duluan, Om. Ya, Om. Udah jalan dulu ya. Kalau gitu, Mon, aku pulang sama Om Dadang sama Om Diding ya, nggak apa-apa kan? Makasih ya, Re.

Pulang ya. Hati-hati, Boy.
Kamu mikir-mikir dulu deh, Be.
Biar hati kamu juga lebih dingin.
Bisa bikin keputusan yang lebih baik.
Dalam situasi seperti saat ini.
Kamu lebih baik.
Jangan ikut mencampuri urusan orang tua.
Kamu dan Mama Adriana.
Sangat saling mencintai.
Kamu sebagai anak.
Mempererat hubungan mereka.
Bukan malah memecah belah.
Dan membuat keretakan rumah tangga.
Kami jalan dulu, Mang.
Jangan sedih, Pi.
Insya Allah ini yang terbaik buat papi.
Biar motornya bisa Reva bawa ke sekolah.
Tunggu, tunggu, tunggu, tunggu.
Surti teh ikut ya.
Surti teh gak mau pisah sama si Non ya.
Iya, tapi nanti siapa yang ngurus rumah ini?
Kamu pikir saya apaan?

Surti juga males sama nyobes.
Udah, kamu nanti ikut saya sama.

Aduh, kalau Surti duduk di belakang.
Tuhan jadi kayak supirnya Surti dong.

Kalau di depan.
Surti kayak istrinya tuan dong.
bibi ngapain tadi maju mundur
Bibi ngapain dari tadi maju mundur?
Kalau Surti.
Ikut tuan.
Surti teh kayak juragan.
Kayak supir.
Jadi gimana tuh Surti teh?
jadi gimana tuh surti t
Kalau gitu Bibi ikut aku aja.
Tuan nitip ininya aja ya.
Saya teh ikut si Non aja.
Pakai motor biar adem, banyak angin gitu ya.
Gitu sih? Bi.
Diam, diam. Sini.
Buruan.
Lepasin.
Udah sono, cabut lo.
pasin gak lu
ngapain lu berhenti di situ
udah sudah cabut lu